Trans Studio Bandung berulang tahun yang ke-11 dan untuk merayakannya berbagai pertunjukan menarik ditampilkan.
Pertunjukan yang diberi nama Repertoire of Love ditampilkan di ulang tahun TSB yang ke-11 pada Sabtu siang.
Selain menampilkan pertunjukan musik dengan iring-iringan lagu, panggung juga diisi dengan berbagai macam atraksi.
Pertunjukan yang berlangsung selama 30 menit itu berhasil menarik perhatian pengunjung yang berkumpul di Amphitheater Trans Studio Bandung.